Katanya nggak sengaja, tapi kok bisa sih kena muka? Ah?
Komentar sarkastis komika Bintang Emon atas hukuman yang dijatuhkan jaksa.
Terhadap pelaku penyiraman air keras kepada penyidik KPK Novel Baswedan berbuntut panjang.
Seorang bernama Charlie Wijaya yang mengaku salah satu kader Partai Solidaritas Indonesia menyatakan,
Telah melaporkan Emon ke Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Namun pelaporan yang mengatasnamakan kader PSI ini sudah dibantah oleh Ketua DPW PSI DKI Jakarta, Michael Sianipar.
Kepada cnnindonesia.com, Michael menuturkan Charlie Wijaya tidak terdaftar sebagai kader PSI.
Ini bukan pertama kalinya Bintang Emon diserang setelah unggahan komentar sarkastis ke akun Instagramnya menjadi viral.
Sebelumnya Bintang Emon juga difitnah sebagai pengguna obat-obatan terlarang di media sosial.
Namun pria bernama asli Gusti Bintang ini melawan balik fitnah itu.
Dengan mengunggah hasil resmi tes di rumah sakit yang menunjukkan ia negatif narkoba.
Di tengah serangan yang ditujukan kepadanya, dukungan untuk Bintang Emon terus mengalir.
Tagar Bintang Emon Best Boy pun sempat trending di lini masa.
Dukungan juga datang dari Novel Baswedan.
Melalui akun Instagramnya, Novel menilai kritik sosial yang disampaikan Bintang Emon sudah tepat.
Justru mempertontonkan wajah hukum Indonesia yang buruk.
Proses itu nampak sekali keterlaluan.
Nampak sekali mempertontonkan wajah hukum yang buruk dan lucu tentunya.
Sehingga saya melihat kritik sosial yang disampaikan itu sudah pada tempatnya.
Tentunya saya berharap semoga Bintang Emon semakin kuat, semakin matang, dan semakin dicintai masyarakat.
Pelaku penyerangan semoga sadar bahwa yang dilakukan itu keburukan dan berhenti untuk membela orang-orang yang dolim.
Sementara itu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menyesalkan pelaporan Bintang Emon.
Menurut Komnas HAM, video kritik Bintang Emon merupakan bentuk kebebasan berekspresi yang wajar dilakukan.
Masyarakat kita dalam bermedia sosial ini.
Tidak ada sopan santunnya.
Lagi itu ya kan.
Nah, mungkin saya pikir kalau masyarakat terus-terusan seperti itu, itu menjadi problem bagi kebebasan berekspresi.
Kalau ada yang berpendapat lain kan boleh juga.
Karena berpendapat itu kalau disampaikan secara baik kan bukan suatu kejahatan.
Sebelumnya, komika Bintang Emon sempat menjadi viral di media sosial setelah mengunggah video yang merekam komentar sarkastisnya tentang kasus penyerangan Novel Baswedan.
Tersebut, pemuda 24 tahun ini mengkritik sejumlah kejanggalan dalam putusan jaksa yang hanya menjatuhkan hukuman 1 tahun penjara kepada penyerang Novel Baswedan dengan gaya khasnya sebagai komika.
Tim Liputan, CNN Indonesia.